Saudara, kabar baik datang di tengah persiapan tim nasional Indonesia U23.
Yang akan melawan Korea Selatan U23 di perempat final Piala Asia U23.
Pemain andalan timnas Nathan Tjoe-A-On yang sebelumnya meninggalkan skuad.
Dan kembali ke klub dipastikan bisa memperkuat Garuda Muda.
Kepastian Nathan kembali bergabung dengan tim disampaikan oleh Ketua Umum PSSI.
Erick Thohir lewat akun Instagram pribadinya.
Setelah kembali ke klub asalnya di Belanda, Nathan kembali lagi bergabung dengan timnas.
Setelah mendapat izin oleh klubnya.
Bergabungnya Nathan bisa menambah kekuatan timnas khususnya di lini pertahanan.
Karena Nathan memperlihatkan permainan yang solid bersama timnas.
Timnas Indonesia U23 menggelar latihan persiapan jelang laga melawan Korea Selatan.
Tampak seluruh skuad Garuda Muda mengikuti latihan.
Pelatih Shin Tae-yong terus meramu strategi untuk mengalahkan Korea Selatan.
Sintayong meminta seluruh pemain untuk siap dengan segala kemungkinan.
Terkait susunan pemain yang akan diturunkan di laga malam nanti.
Laga babak 8 besar Piala Asia U23 dimulai pada 25 April hari ini.
Di delapan besar akan menyajikan laga.
Lalu Timnas Indonesia akan menantang Korea Selatan.
Selanjutnya Irak melawan Vietnam dan Uzbekistan melawan Arab Saudi.